Setelah mendapat pengurangan jam kerja,
Akibat perusahaannya terdampak pandemi.
Nugroho harus memutar otak.
Untuk dapat memenuhi kebutuhan sehari-hari keluarganya.
Memiliki semangat juang yang pantang menyerah.
Mantan buruh ini memiliki sumber mata pencaharian baru.
Yakni perajin sepeda kayu.
Nugroho awalnya membuat sepeda kayu.
Yang ia pelajari secara otodidak untuk hadiah sang anak.
Respons yang tak terduga ia terima.
Ketika karyanya diunggah ke laman media sosialnya.
Ia pun banyak dihubungi warganet dari seluruh Indonesia.
Yang ingin memesan karyanya.
Nugroho pun menciptakan sepeda kayu ini.
Dengan ukuran panjang 30 dan 40 cm.
Dibanderol seharga 200 hingga 400 ribu rupiah.
Nugroho mampu menghasilkan keuntungan.
Hingga 3 juta rupiah per bulannya.
Saya membuat sepeda pushbike dari kayu ini.
Tidak sengaja, karena di tempat kerja terdampak COVID-19.
Jadi ada pengurangan jam kerja.
Jadi di rumah banyak waktu luang.
Sehingga saya iseng, tidak sengaja membuat sepeda pushbike.
Dari kayu ini untuk mainan anak saya.
Berkat kegigihannya dan kreativitasnya ini,
Nugroho berhasil menopang ekonomi keluarga.
Hingga saat ini Nugroho berhasil menjual
Sekitar 50 sampai 70 sepeda. Edo Nurgantara, Bantul.